Tuh kan, gua kata juga apa?
Ini anak Ibu.
Bang, jadi ya, Bang.
Dev bukan pergi dari rumah.
Dia disuruh berhenti sekolah.
Karena dipaksa bekerja.
Ternyata bukan Dev yang pandai mengarang cerita.
Dev, tunggu dong.
Aduh, Mama kan capek.
Pelan-pelan apa sih? Mana uangnya?
Cuman segini sih?
Pasti kamu umpetin.
Datangnya harus lebih pagi lagi.
Biar dapat duitnya banyak.
Kamu tuh kalau dikasih tip, terima.
Jangan diem aja ke orang bego.
Bilang sama mereka kalau bapak kamu tuh udah mati.
Udah nggak ada.
Kamu tuh kerja buat bayar sekolah gitu dong ngomongnya.
Tapi papa kan belum meninggal, mah.
Bawel banget sih.
Udah, turutin aja apa kata Mama.
Boleh makan ya, Mah?
Makan, makan, otak kamu cuma makan aja.
Bu Murni ketemu sama kamu.
Padahal tuh aku udah bohong.
Kalau kamu tuh kabur dari rumah.
Terus Bu Murni lihat Mama sama kamu?
Pasti kita dianggap pembohong sama Bu Murni.
Tapi kan nggak pernah ketahuan.
Oh, hati-hati nih, berat nih.
Tuh, di situ ada kerjaan tuh.
Nggak kuat, mah.
Nyoba aja belum, bilang gak kuat.
pergi sana cepetan sana
Bang, saya mau jadi kuli, Bang.
Ngapain lu sini bocah kecil?
Ini bukan mainan anak kecil nih.
Enggak, saya pengen ngangkut di barang.
Bener nih, kuat.
Kuat, Bang, nih coba aja nih.
Bener nih, kuat nih.
Ya udah coba aja langsung.
Tuh kan, gua kata juga apa?
Duh, elah.
Ini anak ibu.
Tapi saya kenal dengan anak ini.
Dia nakal sekali.
Biar saya antar ke rumahnya ya.
Payah banget sih kamu.
Jadi anak laki kok lembek.
Malu punya anak seperti kamu.
Depan orang malu.
Awas kamu ya manggil mama lagi.
Pokoknya Mama tidak mau tahu hari ini.
Kamu harus kerja dan pulang harus bawa uang.
Kalau kamu nggak bawa uang, nggak usah pulang.
Tapi Mbak Dev harus kerja di mana?
Bodoh banget sih kamu jadi anak.
Makanya kamu tuh nggak usah sekolah.
Kenapa lagi, Bu?
Masih sakit ya?
Enggak tahu nih.
Jadi sebenarnya anak itu anak ibu ya?
Awas kamu ya kalau kamu bilang kamu tuh anak mama, ya.
Kalau ketemu mama nggak boleh panggil mama.
Eh, Mbak, mau nyuci lagi?
Anak kecil yang kemarin nyuci motor di sini ada, Bang?
Kagak, dia kagak masuk nih hari.
Tapi dia tiap hari kerja di sini ya?
Ya, kalau lagi angot ya kerja di sini.
Kalau kagak ya begini kagak masuk nih.
Oh, dia kalau kerja di sini selalu ditemani sama ibunya ya?
Kalau dia datang sih sendiri.
Tapi pernah lihat perempuan suka nunggu di sono, no.
Sayang, hari ini aku tidak bisa menemukannya.
Tapi aku yakin secepatnya bisa membuktikan eksploitasi yang dilakukan ibunya sama Dev.
Bagaimana caranya ya supaya ku dapat uang?
Aku nggak tahu harus kerja apa lagi.
Aku takut ketemu Bu Murni.
Tapi aku juga gak mau jadi pengamen.
Aku perlu uang.
Hei, kalau jalan pakai mata dong. Asal tabrak aja.
Maaf.
Aku nggak sengaja.
Ampun.
Kamu ini sudah dibilangin.
Jangan ngamen di sini, bikin macet, bikin masalah lagi sekarang.
Beneran, Pak. Saya cuma lewat.
Ya udah, sekarang kamu boleh pergi.
Tapi kalau kamu kelihatan ngamen lagi di sini,
Saya bawa kamu ke panti sosial.
Iya, Pak, saya janji saya nggak akan ke sini lagi, Pak.
Ya, sekarang sudah sana pergi.
Murni, ngapain ke sini lagi?
Saya mau menanyakan Dev, Bu.
Ibu ngapain sih ngurusin Dev?
Di sekolah nggak ada kerjaan lain selain ngurusin Dev, Bu?
Sebagai gurunya, saya berhak mengurus anak murid saya yang bermasalah, Bu.
Itu benar sekali, tapi Dev udah saya keluarkan dari sekolah.
Jadi bukan murid ibu lagi.
Ya tolong dong, Bu, jangan diurus lagi dong.
Tidak semudah itu, Bu, mengeluarkan anak dari sekolah.
Ya saya nggak ada urusan.
Lagi pula itu anak nggak ada di rumah.
Udah lama kabur.
Nggak tahu ke mana.
Alah, ibu nggak usah bohong deh.
Ibu nggak percaya?
Yuk, ayo.
Masuk, lihat aja ke dalam.
Lihat di dalam.
Dia nggak ada.
Bu, kemarin saya melihat Dev bekerja di tempat pencucian motor.
Kok nggak langsung ditangkap? Ibu kan lagi nyari dia.
Saya juga melihat Dev bersama ibu juga.
Ibu Murni cukup ya.
Ibu nuduh saya ya?
Kalau saya memanfaatkan Dev supaya Dev cari uang, iya.
Jangan memfitnah lah, Bu.
Gak mungkin saya ini orang tuanya masa Dev suruh kerja.
Dev itu kan masih kecil.
Kalau ibu nggak berhenti, saya akan laporkan sama kepala sekolah.
Karena ibu sudah memfitnah saya.
Saya tidak terima.
Apa aku salah lihat kemarin?
Pasti nggak salah.
Kemarin Dev lari dan disusul sama ibunya.
Lagian Bu Murni, Bu Murni.
Kalau memang saya memanfaatkan Dev.
Harusnya saya nungguin Dev dong.
Ini kan enggak, saya di rumah.
Ibu lihat sendiri kan saya ada di rumah.
Tolonglah, Bu, saya ini lagi sedih.
Pusing pala saya.
Anak hilang, suami nggak ada.
Jangan ganggu kehidupan saya lagi.
Lebih baik ibu urus aja diri ibu sendiri.
Kamu tuh seharian.